Selamat sore semuanya. Sore ini saya Mayfrey Syari akan ngabuburit, ngobrol di rumah. Sebenarnya nggak
Di rumah sini, lagi di kantor karena nanti akan tugas hari ini. Dan ngobrol di rumah.
Bareng CNN Indonesia kali ini kita akan ngobrol sama seseorang yang apa ya, kalau bisa dibilang.
Saat bertugas gitu selalu ada di sampingnya Presiden Joko Widodo. Nah, ini kita akan ngobrol.
Bareng nanti sama Bang Syarif Muhammad Fitriansyah yang merupakan asisten ajudan Presiden Joko Widodo.
Sebentar lagi kita akan gabung. Bang Syarifnya bentar lagi bergabung nih bersama kita. Aku pin.
Komen dulu. Gimana kabarnya hari ini? Sudah masih lancarkah berpuasa? Semoga masih lancar ya.
Puasanya. Masker, ada yang bilang, Mas Priok Sembodo, maskernya dipakai, Mbak. Ini aku bawa kok maskernya.
Cuma karena di ruangan ini aku sendirian, ini ruangannya, di sini aku sendiri, nggak ada orang.
Lain untuk biar lebih nyaman ngobrolnya mungkin dilepas dulu nggak apa-apa ya. Nanti kalau
Misalnya akan interaksi lagi, aku pakai lagi kok. Tenang aja, Mas Priyo. Terima kasih loh udah ngingetin.
Terus ada juga siapa nih? Sautra Chandra, ada.
Mbak Wardah Susaniati, ada beberapa yang udah nyapa di sini. Nah, ini dia Bang Syarifnya sudah.
Hadir, kita akan live langsung bersama Brave ya. Suaranya aman kan ya semua? Ini ada yang dari Abu Dhabi juga.
Ikutan nyimak. Hai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat sore, Bang Syarif. Selamat sore, Mbak Mevri.
Alhamdulillah sehat, masih berpuasa saat ini. Alhamdulillah, ini kayaknya pakai baju olahraga, jangan-jangan.
Habis setoran nih. Karena Bang Syarif nih identik banget sama hashtag setoran, run lari gitu ya. Iya, ini baru kali ini saya.
Mau beritahu kalau misalkan Setoran itu punya baju. Nih, logonya kira-kira begini.
Oh, ada hashtagnya nggak tuh, Bang? Biasanya kan ada hashtagnya. Iya.
Ada hashtag setoran di belakangnya. Coba tunjukin, Bang. Waduh, mantap. Iya, kelihatan tuh. Ada setoran. Ini.
Kayaknya emang hobinya, salah satu hobinya Bang Syarif ya untuk lari. Iya, jadi udah 2 tahun ini.
Lah saya menjalani tugas, saya imbangi dengan berolahraga lari. Nih, aku ada fotonya nih kan. Oh iya.
Foto ini.
Terus kalau itu tadi 8,37, ini ada yang sampai hampir 13 kilometer. Iya. Itu gimana cerita awal mulanya, Bang, sampai tertarik?
Untuk lari? Pertama kali saya di dunia lari sebenarnya udah lama ya, mulai dari SMP. Jadi zaman ketika SMP itu.
Kalau misalkan lagi olahraga, kan pasti pertama kali kita disuruh pemanasan. Nah, pemanasannya itu kan.
Saya mulai ngerasain.
Meningkatkan daya tahan tubuh juga kan.
Jadi harus dilaksanakan dengan sebaik-baiknya.
Jadi pas lari itu.
Saya lari sekencang-kencangnya.
Saya masuk ke.
Ekskul mana pun, mau basket, mau bola.
Pasti ketemunya olahraganya lari.
Pasti harus lari ya besok.
Iya, pasti olahraganya lari kan.
Masuk SMA Taruna Nusantara.
Ketemu lagi tuh yang namanya lari.
Di keselamatan jasmani itu.
Ikastararan nih, Bang.
Ya, iya. Alumni Taruna Nusantara Run gitu. Betul.
Jadi di Ikatan Alumni.
SMA Taruna Setara itu.
Ada namanya Ikastaran.
Bagi mereka alumni yang.
Mempunyai hobinya berlari.
Hobi jogging, lari, dan sebagainya.
Lalu ketemu lagi lari.
Saya masuk ke wilayah.
Saya kan pernah lompatan pertama kali itu kan di NTT.
Nah, sudah mulai agak jauh nih dengan lari.
Mulai susah nih buat lari.
Ke asisten ajudan presiden ternyata.
Ya bisalah kita.
Berlari lagi. Kira-kira gitu. Karena kayaknya setiap tugas juga selalu lari ya.
Kalau sama Pak Presiden ya.
Tapi ini ada yang menarik nih, Bang.
Ada satu foto juga yang saya tampilkan di sini.
Mayfrey tampilkan di sini.
Ini adalah saat momen.
Bang Syarif lagi lari bareng sama Bu Menlu.
Waktu itu secara nggak sengaja ya.

Kalau.
Pas lagi off.
Itu saya pasti nyempatin untuk lari.
Mulai dari FX Sudirman.
Lalu muter sampai.
Arah ke istana.
Habis itu balik lagi ke FX Sudirman.
Nah, baru mau mulai.
Ya, ternyata Bu Menlu sudah mulai duluan.
Itu yang bikin saya.
Jadi tiba-tiba Bu Menlu yang manggil saya.
Nih, Syarif. Oh siap, Ibu.
Foto dulu akhirnya kita.
Jangan-jangan resolusinya sama nih, Bang.
Ini ada badan saya nih Bang.
Ini jangan-jangan salah satu motivasi lari juga, Bang, enggak?
Itu berat saya itu.
Ya sekitar 85 lah.
Saya baru setahun masuk.
Asisten ajudan Pak Jokowi.
Masih gempal tuh.
Masih kayak gitu. Lalu.
Ya saya berusaha.
Mentransformasikan diri saya lah dengan.
Olahraga, jaga makanan.
Olahraga lari. Akhirnya.
Alhamdulillah sekarang ya mungkin.
Lah berat badan saya sekarang.
Berarti sudah mencapai target atau belum tuh, Bang?
Sudah mencapai target.
Siap. Dari tadi.
Jadi ngebahas lari dulu karena Bang Syarif.
Outfitnya kebetulan juga lari nih.
Mungkin itu salah satu cara juga yang tadi.
Mas Syarif bilang untuk menjaga kebugaran.
Tapi dari tadi ini Bang.
Banyak sekali nih yang bertanya-tanya.
Ada yang nitip salam juga tuh Bang buat Pak Presiden.
Ada dari Imar Hasan.
Katanya gitu. Tapi banyak juga yang
Bertanya-tanya, Bang Syarif.
Dipercaya atau diamanahkan tugas.
Joko Widodo. Nah, sejak tahun 2016.

Kalau tidak salah kita sempat ngobrol sebelumnya. Nah, sebenarnya itu tugasnya ngapain aja?
Bang?
Nah,
Lihat dari namanya ya, asisten.
Ajudan Presiden. Nah, saya mau
Bahwasanya ajudan presiden itu.
Perwira menengah yang berpangkat.
Kolonel untuk TNI.
Itu bertugas mendampingi.
Bapak Presiden. Nah,
Saya asisten ajudan.
Presiden. Jadi secara umumnya.
Sebenarnya saya adalah.
Pembantu tugas daripada.
Seperti itu. Nah.
Berarti ada berapa orang Bang yang jadi asisten ajudan? Kalau kita kaitkan.
Untuk ajudan presiden.
Itu ada 4.
Ada 4, lalu asisten.
Ajudan presiden itu ada dua.
Untuk ajudan presiden.
Itu lengkap ya dari.
TNI maupun Polri.
Darat, laut, udara. Nah, untuk
Asisten ajudan presiden itu hanya.
Dua dari Polri.
Dan Angkatan Darat.
Oke, dan salah satunya yang dari Polri.
Adalah Bang Syarif ya.
Kalau tidak salah ini sudah masuk.
Tahun keempat ya, Bang ya?
Betul, saya dari tahun 2000.
Itu berarti sehari-hari.
Gimana tuh Bang kegiatannya?
Seorang asisten ajudan presiden.
Dari Bapak langsung untuk.
Beliau mulai dari.
Berangkat dari rumah.
Lalu di kantor.
Staff yang membantu.
Tugas daripada ajudan presiden.
Ke rumah lagi.
Melayani kebutuhan apa yang dibutuhkan.
Oleh Bapak Presiden di rumah.
Oke, berarti benar-benar.
Ibaratnya kalau tanda kutip.
Nempel sama Bapak terus ya, Mas.
Ya, kira-kira begitulah.
Sambil ada juga nih Bang yang bertanya.
Ada dari Tami Ahmad 6.
Ajudan sama Paspampres.
Bedanya apa? Katanya gitu.
Bapak Presiden, tapi lebih.
Lebih kepada hal.
Kelancaran kegiatan beliau.
Oke. Nah, kalau untuk
Paspampres itu lebih spesifiknya.
Nah, jadi Paspampres itu kalau.
Bisa dibilang sebagai.
Perisai hidupnya Pak Presiden.
Setia waspada ya, Bang.
Saya kayaknya tadi ada lihat ada.
Pak Suhartono juga tuh ada nonton.
Iya, tadi di atas atas komen beliau.
Ini ada banyak beberapa yang.
Menyapa juga nih.
Kemudian ini Bang, kalau misalnya bicara soal
Asisten ajudan presiden.
Ceritanya awalnya prosesnya gimana?
Sampai Bang Syarif bisa terpilih.
Pak Presiden Joko Widodo?
Ya di tahun

Bulan Februari. Saya ingat banget.
Saya nikah di Semarang.
Tiba-tiba sebelumnya itu.
Sudah ada keluar surat.
Untuk menghadap ke Mabes.
Itu berarti bulan?
februari tahun dua ribu enam belas ya bang
februari tahun dua ribu enam belas
Jadi nggak sempet mau bulan madu lagi.
Langsung balik ke Jakarta.
Nah, itu perjalanan sekitar.
April sampai pemilihannya.
Nah, tes itu meliputi.
Di Mabes ya waktu itu.
Ada bahasa Inggris.
Lalu ada wawancara juga.
Pesertanya ada 10.
Di set pilpres kita barulah ketemu.
Dengan para peserta.
Yang dari darat, laut, udara.
Masing-masing ada dua.
Jadi jumlahnya waktu itu ada.
Orang yang dites untuk menjadi kandidat ya, Bang?
Betul, 88 itu dites lagi.
Untuk dipilih menjadi.
Nah, tesnya sama lagi.
Mulai dari psikotes, kesehatan.
Bahasa Inggris dan wawancara.
Nah, Wawancaranya ada yang menarik nggak, Bang?
Biasanya wawancara tuh deg-degan ya, Bang.
Kalau bicara soal wawancara biasanya adalah.
Satu momen yang paling aduh.
Ada pengalaman menarik.
Sekali waktu itu Pak.
Hadi Cahyanto.
Pak Adi Cahyanto dulu kan masih Pak Sesmil.
sekarang sudah delapan puluh lima
Karena kan yang baru.
Jadi beliau nyampaikan kalau nanti.
Bapak Presiden umpamakan.
Luar negeri dan.
Dalam mendampingi Pak Presiden.
Lalu apa yang harus
Kamu lakukan, saya sampaikan.
Bahwasanya saya akan tetap.
Melaksanakan tugas dengan
Oh, jadi waktu itu yang wawancara.
Adalah Pak Panglima tuh.
Saat itu masih Pak Sesmil ya.
Waktu menjabat sebagai Sesmil ya, Pak Hadi Cahyanto.
Beliau menyeleksi kita kita waktu itu.
Sempat dihadapkan juga ke.
Pak Presiden ya waktu itu.
Nah, kita berlapan.
Dihadapkan ke Pak Presiden.
Nah, saya kan sejujur jujurnya.
Saya bilang saya belum pernah menghadap.
Pak Presiden sekalipun.
Oke, selama bertugas ya. presiden siapa pun. Iya.
Jadi waktu pas menghadap.
Itu kita benar-benar.
Wah, patah-patah sekali lah.
Kita menunjukkan bagaimana seorang.
Menghadap seorang presiden.
Pak Presiden hanya.
Bertanya waktu itu dua pertanyaan.
Pertama, namamu siapa?
Lalu kamu sekarang menjabat apa?
Setelah itu beliau menyampaikan ya dalam.
Beberapa minggu ini.
Saya akan memilih kalian.
Sebagai asisten ajudan presiden.
Nah, pengumumannya itu.
Di bulan April.
Sekitar belasan April.
Ditelepon satu-satu.
Disuruh ke Istana Bogor.
Sampai di Istana Bogor.
Berempat. Jadi sudah satu.
Orang darat, satu orang laut.
Satu orang udara dan.
Satu orang Polri.
Jadi masing-masing satu-satu ya.
Nah, sampai di pavilion.
Memberikan kita arahan.
Lalu kita dikasih.
Tugas pertama apa, inget nggak, Bang Syarif?
Tugas pertama orientasi tentunya ya.
Orientasi di seputaran.
Dihadapkan ke Pak Presiden.
Bagi tugas ya waktu itu.
Karena waktu ada ajudan.
Yang berpangkat kombes dan kolonel.
Beliau membagi tugas.
Spesifiknya nggak ada.
Apa yang diperintahkan Pak Presiden.
Itulah yang menjadi tugas kami.
Berarti itu yang.
Ikut saja arahan dan juga.
Perintah gitu ya Bang, ibaratnya dari.
Presiden Joko Widodo harus.
Mengerjakan seperti apa.
Kita kan ada yang membimbing ya.
Kita kan ada yang miring.
Dari mulai dari.
Kita juga ada pendamping.
Ajudan untuk membantu.
Tugas ajudan seperti itu.
Oke, dan itu sudah.
Berjalan sejak tahun 2016 ya Bang ya? 2016.
Ini sudah masuk, sudah.
4 tahun ya Bang ya, sudah.
Baru 4 tahun.
Udah Mei nih soalnya kan.
Iya, benar benar benar benar benar.
Dari 2016 sampai ke 2000.
Saya mau ngajak ngobrol teman-teman yang saat ini.
Mungkin sedang menyaksikan. Mungkin teman-teman.
Sempat bertanya, kayaknya.
Bang Syarif nih familiar banget gitu.
Tampilkan foto yang satu ini nih, Bang.
Biar semakin ingat sama momen.
Yang khas banget sama Bang.
Syarif nih.
Hari ulang tahun Republik Indonesia.
Tahun 2017 ya Bang ya kalau tidak salah.
Saat itu kalau tidak salah pertama kali.
Juga ya Bang ya dalam perayaan.
Ada penobatan atau pemberian.
Hadiah bagi pakaian.
Ada terbaik gitu ya. Betul. Nah.
Bang Syarif ini pakai.
Pakaian adatnya kalau nggak salah dari.
Kalimantan Barat itu daerah aslinya Bang.
Barat.
Betul, betul sekali.
Bapak ingin menampilkan.
Suatu hal yang berbeda.
Sehingga Bapak memerintahkan untuk.
Nggak hanya peserta saja maupun.
Itu menggunakan baju adat.
Minggu sebelum.
Saya udah mikir-mikir.
Ini mau pakai baju adat apa ya?
Yang kira-kira cocok buat saya.
Saya kan dari Pontianak.
Saya dari Kalimantan Barat.
Ada baju adat Dayak.
Kayaknya bagus tuh baju adat Dayak.
Baju adat Dayak kayak gini, oh.
Bagus ya, saya lihat baju Dayak ini.
Sebenarnya nggak tahu juga.
Kalau ada apa pemilihan.
Kostum terbaik itu.
Nggak tahu saya.
Baju daerah terbaik ya.
Pakailah pada saat 17 Agustus itu kan.
Nah, dan kebetulan.
Saya sedang bertugas.
Berarti sambil tugas.
Memakai baju adat Dayak.
Ini kan memang baju adat Dayak.
Tidak pakai sendal ya.
Berarti harus nyeker kan.
Saya nyeker kalau gitu.
Memang saat mengayuh sepeda pun.
Itu tidak pakai alas kaki ya Bang ya?
Nggak pakai alas kaki, betul. Iya.
Memang baju adat Dayak.
Kalau tidak salah tidak ada menggunakan.
Pada saat saya dampingi beliau.
Ya sekitar jam 9-an.
Jadi nggak kerasa juga.
Udahlah biar aja sambil tugas kan.
Nah, ketika pas.
Sang Saka Merah Putih.
Bapak mengumumkan baju terbaik.
Panitia itu udah ngasih kertas.
Ke saya. Jadi dikasih tuh.
Cari kertas ke saya.
Untuk Bapak mengumumkan kostum adat terbaik.
Nah, jadi Bapak.
Lagi di depan sama.
Pak JK waktu itu lagi ngobrol.
Saya berikanlah.
Nah, saya nggak tahu kalau di dalamnya ada.
Tiba-tiba udah bapak.
Berdiri, Bapak ambil mic.
Itu kan baju adat terbaiknya.
Nah, panitia di belakang tuh ribet tuh.
Berarti walaupun pegang namanya. Mas Arief, Mas Arief, Mas Arief turun.
Nggak ngeh tuh ya, Bang Syarif.
Kalau ada namanya di dalam kertas.
Saya sudah mulai terbiasa, Mbak.
Jadi apa pun yang.
Diberikan kepada Bapak Presiden.
Kalau misalkan ditutup itu.
Merupakan rahasia ya kita.
Tidak berani untuk.
Ya udah pas di.
Diumumkan, yang panitia itu udah.
Mulai narik-narik saya, "Mas Arief.
Mas Arief. Mas Arief harus turun ke bawah.
Masih harus turun ke bawah. Kenapa? Itu namanya.
Ada di dalam Mas Arief ada.
Namanya helm. Waduh, saya langsung turun ke bawah.
Ternyata benar, Bapak mengumumkan.
Akhirnya udah saya.
Naik ke atas, bapak sambil ketawa.
Ibu juga ketawa kan.
Ambil di atas.
Diumumkan yang lainnya.
Kalau saya ada Pak Oso.
Tri Tito Karnavian, ada.
Lalu Bapak mengumumkan.
Ucapkan terima kasih.
Izin Pak, terima kasih Pak.
Lalu kata bapak, yaudah kamu ambil sepedanya.
Oh siap Pak, saya langsung turun ke bawah tuh, nggak lama.
Lama. Saya langsung turun ke bawah.
Saya ambil sepedanya.
Nyeker dan kondisinya panas kan.
Ya saya engkol aja sepedanya.
Langsung saya engkol sepedanya.
Kayaknya pada ceria ketawa lah.
Ibaratnya gitu. Karena Seru.
Dan itu momen yang.
Sangat luar biasa.
Dan menarik juga ya.
Untuk selalu dikenang momen itu.
tujuh belas an di tahun dua ribu tujuh belas
2017. Karena sebenarnya niat awalnya Bang Syarif adalah.
Untuk salah satunya mungkin untuk memperkenalkan.
Daerah asalnya Bang Syarif ya Bang ya.
Sebagai asli Kalimantan Barat.
Betul. Pakai baju Dayak ternyata.
Dapat hadiah sepeda.
Sepedanya sampai sekarang masih ada nggak, Bang? Masih ada.
Masih ada di istana.
Masih ada. Masih sering dipakai.
Masih sering dipakai kalau muter-muter.
Ini ada yang nyapa nih Bang Syarif.
Dan juga Tami Ahmad 6234.
Pontianak Kalbar, halo, maju terus.
Itu artinya apa tuh, Bang?
Buddha itu artinya ya mungkin.
Cak kalau di mana?
Kalau bicara soal
Baju adat nih tapi Bang.
Ada momen lain juga.
Yang Mbak Syarif ini pakai baju adat lain.
Ini waktu itu pakai baju adat.
Ini Papua ya Bang ya?
Ini waktu 17-an juga? Atau seperti apa?
Jadi di tahun
Jadi saya flashback di tahun
Itu kan fotonya di tahun 2019.
Nah, di foto tahun 2018.
Saat perayaan 17 Agustus itu kan.
Saya memakai baju adat Papua.
Sudah pakai baju adat Papua.
Kurang full time lah.
Memakai baju adat Papuanya.
Jadi kepotong sholat Jumat.
Jadi harus bersih-bersih dulu.
Nah, waktu pas pakai.
Baju adat Papua itu.
Berat badan saya tuh masih gempal.
Masih ya mungkin sekitar.
Nah, 80-an lah.
Menuju turun lah kira-kira gitu.
Aduh, ini kayaknya kurang.
Bagus nih pakai baju adat Papua sekarang nih.
Tahun depan lagi deh.
Saya berusaha menurunkan berat badan saya.
Iya. Salah satunya itu berarti motivasinya.
di tahun dua ribu sembilan belas
Berat badan saya alhamdulillah sudah.
Saya beranikan diri lagi.
Memakai baju adat Papua.
Karena mungkin bercorak ya, jadi.
Dicari saya mana Syarif.
Siap, Pak. Lalu ada wartawan di situ.
Kamu kenal nggak dia?
Kenal Pak, ini namanya Syarif nih.
Memakai baju adat Papua.
Nah, Bapak senang sekali ya.
Dengan Papua ya.
Dari dulu, dari tahun
Pernah menyampaikan juga.
Ke Papua, semakin beliau.
Beliau semakin cinta dengan.
Papua seperti itu.
Luar biasa. Bang, ini ada satu komen nih, Bang.
Yang harus saya bacain karena.
Perjalanan live kita hari ini tidak akan.
Terselenggara dengan baik tanpa bantuan.
Dan arahan yang satu ini, Bang.
Ada Kanisha Megawati.
Dan Etes kaget pas lihat Bang Syarif.
Nah. Papua.
Itu dia yang ngerekam itu.
Dia ngerekam, habis itu dia ngasih.
Saya. Jadi memang.
Di perayaan kemerdekaan.
Waktu pas lihat saya pakai baju Papua itu.
Mungkin takut kali ya.
Karena nggak biasa ya, biasanya.
Iya, bapak sampai nahan, ntar aja, ntar aja.
Sebenarnya kan saya sama Mas Etes sudah.
Udah dekat lah, udah kenal gitu kan.
Saya bercorak segala macam. Jadi takut Mas Tete.
Jadi beda manglingi gitu ya Bang ya.
Rekam itu Mbak Nesya itu.
Mbak Nesya ya Bang ya. Mungkin ada yang mau disampaikan sama Mbak Nesya, Bang?
Dengannya, menarik dengannya.
Kalau Nesya Megawati itu adalah.
Kanesha Megawati adalah.
Ibaratnya adalah wartawan, bukan ibaratnya, memang iya.
Kepresidenan ya dari CNN Indonesia TV.
Jadi ibaratnya dia udah di sana tuh dari.
Tahun berapa ya?
Dari dulu banget ya pokoknya udah bertahun.
Sebelum saya masuk.
Sebelum saya masuk udah ada. Bahkan dari 2016 berarti kan? Iya.
Udah ngepost di sana gitu.
Akar serabutnya udah kenceng tuh, jadi nggak bisa lepas.
Iya, benar sekali.
Yang selalu mengawal ya bagaimana kemudian.
Jalannya pemerintahan dari istana gitu.
Untuk memberitakan yang terbaik.
Iya, tapi kalau misalnya tadi kita bicara soal.
Keluarga gitu kan. Emang kan.
Presiden Joko Widodo ini dikenal.
Sosok yang dekat ya Bang ya dengan keluarga.
Kayak tadi dengan cucunya, John Ethes.
Gitu. Nah, tapi Bang Syarif ini juga nih.
Bang. Aduh, ada video tapi aku.
Ketutup lagi nih.
Kepalaku ini adalah.
Wah, sayang banget ini.
Ini lagi momen apa nih, Bang?
Jadi saya habis ngajak.
Dia kan senang banget.
Permen Yupi ya.
Jadi kalau misalkan pagi-pagi.
Habis mandi itu kan.
Kalau misalnya bilang Yupi, Yupi, Yupi.
Nah, itu saya harus ajak ke.
Habis itu ke.
Dengan selalu meng-capture.
Momen kebersamaan dengan keluarga.
Baik dengan istri.
Momen kebersamaan saya dengan istri saya.
Pas kebetulan kan.
Jadi di mobil itu pas lagi.
Ya lucu juga ya, kita posting yuk.
Oh, ternyata yang lihat banyak.
Sekitar 80 ribuan.
Dan itu lucu banget sih emang.
Cara bagi waktunya?
Maksudnya kan untuk Bang Syarif kan tadi cerita sendiri.
Gitu. Ibaratnya Pak Presiden dari.
Sampai kembali ke rumah lagi.
Abang yang mendampingi gitu kan.
Untuk bagi waktu dengan keluarganya.
Agar tetap bisa bermain juga itu.
Ajudan pun sama pastinya.
Di asisten ajudan pun sama.
Jadi kita ada.
Sistem seperti piket lah.
On duty, nah seperti itu.
Nah, ketika saya off duty.
Saya selalu memprioritaskan.
Bersama istri saya.
Bersama anak saya.
Main dengan anak saya.
Nah, hal ini pun.
Implikasikan sama seperti.
Halnya Pak Presiden ya.
Saya melihat beliau.
Melakukan hal yang sama.
Istilahnya tidak ada kata libur ya.
Bagi seorang presiden ya.
Anak-anak beliau, dengan.
Cucu maupun cucu ya.
Mengundang ke Bogor, ke rumah.
Baik itu beliaunya.
Yang main ke tempat.
Jadi hal itu yang.
Apa pun pekerjaan kita.
Keluarga adalah nomor satu ya.
Tapi ini menarik, ini kan.
Kalau saya tidak salah informasinya Bang Syarif saat ini sedang menanti kelahiran.
Anak kedua ya, Bang ya.
Tapi kalau anak pertamanya ini.
Namanya nih menarik nih.
Menurut saya ya.
Ada Syarif Muhammadnya.
Kemudian ada nawacitanya, Bang.
Syarif Muhammad itu.
Nama keluarga, Mbak, ya. Jadi Syarif itu.
Syarif Ali Mahmud.
Juga namanya Syarif Muhammad.
Turunkan ke anak-anak kita.
Di tahun 2016.
Itu saat pertama kali.
Dikaruniai baby.
Dikaruniai baby itu ketika.
Saya sebagai asisten ajudan Pak Presiden.
Terhadap Allah Subhanahu wa taala.
Juga kan nama anak adalah doa ya.
Di dalam nama anak saya.
Dengan 9 cita-cita.
Yang di mana nanti dia akan mengawal.
Nah, kalau Arsenio.
Amin, nama adalah doa ya Bang ya. Betul.
Itu tadi, gimana pun juga keluarga datang.
Yang paling pertama dan harapan harapannya.
Juga banyak terhadap keluarga ya, Bang, ya.
Bang, sekarang ini.
Ada yang nanya nih Bang di sini, katanya.
Kegiatannya ada yang berbeda nggak, Bang?
Gitu. Karena kan mungkin kalau boleh saya tarik.
Mundur ini kan Presiden Joko Widodo.
Kan dikenal sebagai sosok yang memang.
Apa ya, aktif blusukan gitu kan.
Terus mobilitasnya tingkat tinggi gitu.
Harus cepat gerak gitu kan.
Waktu di tempat A, terus tiba-tiba udah pindah.
Ke tempat B, ke tempat C, D, E, F, dan selanjutnya gitu kan.
Selama masa pandemi ini.
Ada yang beda nggak, Bang, dari kegiatannya?
Seorang presiden dan yang pastinya abang sebagai.
Yang mendampingi gitu, Bang?
Tidak ada yang beda.
Sama hal seperti ketika.
Sebelum pandemi, akan tapi.
Kalau yang tadi Mbak bilang.
Dari lokasi satu ke lokasi.
Yang lain. Ini beliau.
Lebih kepada sifatnya.
Kepada menteri, ya kan.
Yang bersifat untuk.
Penanganan pandemi ini.
Hal yang menarik bahwasanya beliau.
Memperhatikan hal sekecil.
Apa pun tentang perubahan.
Saya melihat sendiri.
Walaupun sudah malam.
Ibaratnya minta disambungin.
Tentunya ya tentu.
Untuk menangani pandemi ini.
Seperti itu, Mbak.
Lalu kalau kita lihat kegiatan beliau juga.
Banyak sekali yang menjadi pembahasan beliau.
Ketika selama pandemi ini.
Seperti itu kira-kira.
Mau tunjukkan satu video ini sebenarnya kita harus.
Menyapa ada yang.
Menyapa Bang Syarif nih Bang. Ada.
Cie Mas Syarif, ada Pak B Mahmudin.
Aduh, itu Pak Deputi.
Kita berbincang dulu.
Tapi kalau tadi bicara soal.
Satu apa ya?
Presiden ini masih terus pastinya ya.
Masih aktif gitu kemudian.
Tiba-tiba juga ada tugas.
Atau penugasan yang diberikan gitu ya.
Oleh presiden gitu terhadap.
Bang Syarif dan juga jajaran.
Menteri-menterinya gitu. Ini ada satu video nih.
Bang. Mungkin ketutup.
Oh iya, betul. Ini ceritanya gimana?
Itu salah satu.
Video ya dari.
Berbagai video yang.
Belum tahu gitu.
Jadi sifatnya sih lebih kepada.
Memberitahukan kepada masyarakat.
Bahwasanya ini kegiatan.
Saat di hari.
Kalau tidak saya sebelum.
Sebelum berbuka karena waktu itu sudah.
Sudah puasa ya.
Bapak sudah manggil.
Lalu Bapak bertanya.
Sembako ada berapa.
Sembako ada berapa, lalu coba.
Bapak izin Pak, ada perintah.
Ketika itu juga saya langsung.
Sampaikan, saya lapor ke.
Dan grup maupun.
Ajudan waktu itu.
Siap-siap, Komandan, kira-kira.
Akan keluar untuk.
Jamnya kan kita kan nggak tahu ya jam berapa.
Ya, Bapak ya kebiasaannya.
Seperti itu, Bapak tidak memberitahu.
Jamnya berapa, tapi kita harus siap.
Sumur, Bapak bilang waktu itu.
Daerah Sumur. Jadi di depan Istana.
Bogor itu ada nama daerah Sempur.
Itu yang dilewati.
Sumur. Nah, daerah sumur ada.
Pemukiman nggak? Saya sampaikan.
Sempur ada Pak, saya bilang gitu.
Udah mulai arahnya.
Dan grup dan anjuran.
Intinya kita mempersiapkan segala.
Persiapkan ke sana terlebih dahulu.
Kita pastikan bahwasanya di sana tidak.
Ada bahaya atau ancaman.
Seperti itu. Nah.
Habis taraweh ya sekitar mungkin.
Jam setengah sembilan. Mhm.
Seperti itu, jam 9.
Langsung mobil udah siap.
Semuanya langsung kita bawa.
Sembako, langsung kita menuju ke sana.
Nah, sesampai.
Kebetulan kita ada bawa.
Berikan ke Bapak, Bapak bilang.
Berikan ke warganya.
Mungkin karena sudah lama.
Berkomunikasi sama masyarakat. Jadi Bapak
Itu senang sekali, Mbak.
Lebih detailnya ada apa di sini.
Ada masalah apa itu Bapak benar-benar.
Satu perkata itu masyarakat.
Didengerin oleh Bapak.
Nah, sampai-sampai kalau misalkan.
Kalau kita sebelum pandemi itu.
Masyarakat yang mungkin ada.
Mau minta foto, Bapak pasti bilang.
Kita yang motoin.
Kalau misalnya udah selesai foto.
Kalau ngeblur itu pasti.
Ditegur sama Pak, ih blur nih, ulangi lagi fotonya.
Oh siapa? Ulangi lagi fotonya.
Pokok sampai fotonya bagus, Mbak.
Karena kan momen itu kan.
Sangat berharga, Mbak ya.
Kalau misalkan bisa di capture.
Di dalam sebuah foto itu kan.
Hal yang luar biasa seperti itu.
Oke, siap Bang.
Berarti itu salah satu momen ini juga ya Bang ya.
Yang terjadi di.
Masa pandemi sekarang ini. Tapi kalau
Di soal tugas.
Gitu ya Bang, saat pandemi gitu Bang.
Ada yang berbeda nggak, Bang?
Pak Presiden di mana pun itu keberadaannya.
Warga yang antusias untuk.
Entah itu untuk bersalaman.
Berfoto bersama begitu kan, Bang.
Nah, tapi kan kalau saat pandemi seperti ini.
Masalah jarak fisik.
Ini harus juga diperhatikan gitu, Bang.
Kesehatan khusus juga nggak, Bang, yang kemudian
Bertugas selama masa pandemi ini, Bang?
Yang pasti tentunya ada. Termasuk saat bagi-bagi sembako.
Itu akan cepat juga kemarin ya, Bang.
Kalau kita bercerita tentang protokol.
Di bawah naungan Pak.
Semenjak dinyatakan ada.
Bahwasanya ketika siapa pun yang
Masuk ke istana itu harus.
Cek suhu terlebih dahulu, lalu.
Nah, terlebih lagi.
Bagi siapa yang.
Itu akan lebih detail lagi.
Jadi kita harus memastikan.
Bahwasanya yang bersangkutan punya.
Kesehatan yang menyatakan.
Jadi sampai di dalam pun.
Ketika pas menghadap Pak Presiden.
Itu kita atur.
Ya kan, jangan sampai terlalu dekat.
Jadi tetap physical distancing.
Tidak berjabat tangan.
Sebelum bertemu Pak Presiden harus.
Hand sanitizer terlebih dahulu.
Jadi benar-benar sudah.
Terjaga seperti itu, Mbak.
Diatur ya.
Bang ya. Nah. Termasuk.
Kalau yang tadi Mbak bilang yang bagi-bagi sembako.
Nah, kalau yang bagi-bagi sembako itu.
Bapak kan memang.
Bagi-bagi sembako, apalagi ketika.
Pas puasa seperti ini ya.
Sudah dirancang ini.
Untuk bagi-bagi sembakonya.
Paspampres oleh dan grup saat itu.
Ketika pas bagi sembako.
Hanya terfokus pada.
Target yang kita bagi sembako saja.
Contoh kan di situ ada pemulung.
Nah, dari mobil.
Kita kasihkan. Setelah itu.
Baru kita menuju target selanjutnya.
Tidak ada penumpukan massa.
Penumpukan massa. Ya.
Ketika terjadi penumpukan massa.
Kita harus antisipasi.
Untuk menuju ke target selanjutnya.
Jadi jangan sampai.
Masa itu berkumpul.
Tidak ada physical distancing.
Lagi dan itu kan berbahaya.
Iya, ini agak-agak koneksinya agak-agak.
Putus-putus di saya.
Udah mau buka soalnya.
gak bakal prinsip
iya bagaimana menurut setiap tugas
Intinya di setiap tugas pun ya.
Itu tadi ya, harus tetap diterapkan segala.
Protokol kesehatan termasuk.
Dan ya itu tadi, rajin cuci tangan.
Atau hand sanitizer dulu.
Sebelum untuk kemudian.
Interaksi satu sama lain ya Bang ya. Betul. Bang, ini ada satu foto lagi yang saya ingin tampilkan.
Dan ingin Abang ceritakan. Ya, Pak Jokowinya ketutupan saya nih Bang di foto ini. Ini adalah momen saat meninjau Waduk Pluit ya Bang. Nah, Ini unik.
Juga kalau nggak salah Abang nih yang mengabadikannya. Iya. Ketutup saya lagi, Bang. Ya, gimana tuh Bang ceritanya, Bang? Ini unik nih.
Jadi judulnya kira-kira Bapak belusukan ke Waduk Pluit ya waktu itu. Ketika pada saat lagi hujan.
Intensitas tinggi, ya kan, Bapak kan selalu memonitoring titik-titik mana saja yang terkena banjir.
Nah, tiap pagi itu kan kita laporkan secara update terus titik mana yang ada banjir dan sebagainya.
Ketika itu pagi-pagi, kebetulan juga saya yang dalam mobil bersama bapak. Bapak sebenarnya tidak ada.
Rencana ke Waduk Pluit, tidak ada rencana sama sekali. Kita bahkan berangkat dari Bogor, ya kita berangkat.
Dari Bogor itu saya juga sudah lapor ke dan grup, berangkatnya ke Istana Merdeka Jakarta.
Sampai di ya mungkin sekitar menuju Semanggi ya, apa itu berarti Kuningan ya, Tebet kali ya.
Nah, Bapak sudah nanya kalau ke Waduk Pluit kira-kira berapa lama? Saya di situ udah feeling.
Wah, ini kayaknya ke Waduk Pluit nih saya bilang. Jadi saya langsung searching, biasanya kita Google Maps ya.
Saya lapor Bapak, izin Pak, sekitar 30 menit, saya bilang gitu. Kalau misalkan kita berangkat sekarang,
Sampai nggak? Karena kan kita kan ada agenda ya Mbak ya. Jadi jam sekian ada agenda, jam sekian ada.
Agenda, jam sekian ada agenda. Lalu saya sampaikan, insya Allah sampai Bapak, saya bilang gitu. Nah, saat itu.
Juga kalau kita mau ke Istana Merdeka dari Bogor itu kan, Mbak, masuk Semanggi itu kan harusnya keluar.
Semanggi ya. Iya. Ini ke mana Pak? Bang, beloknya? Saat itu juga karena perintah Bapak ke Waduk Pluit, kita
Jadi lurus ke Waduk Pluit. Saat itu juga. Jadi tidak jadi belok gitu. Langsung lurus saja begitu.
Langsung merubah rencana yang tadinya Langsung ke Waduk Pluit. Rubah rute juga. Seketika itu juga. Jadi saya
Mau sampaikan bahwasanya begitulah dinamika bersama Pak Presiden yang di mana beliau itu.
Selalu ingin segera mengecek ke bagian-bagian yang di mana beliau ingin ngecek gitu. Sampai.
Waduk Pluit. Nah, yang tadi saya bilang, saya kan selalu ingin mengambil, mengcapture.
Momen-momen di mana Bapak saat belusukan dan sebagainya. Saya ambil kamera itu, saya.
Ambil gambar beliau. Beliau ngecek kode fluid seperti apa, sampai beliau ke pompanya, beliau.
Minta saya mau ke pompanya, akhirnya kita ke pompanya, akhirnya beliau ngobrol dengan petugas.
Pompa di sana.
Ya mungkin sekitar 15 menit setelah itu udah kita kembali ke Istana Merdeka Jakarta lagi.
Nah, di situ beliau kan dapat informasi. Dinamika ya, Bang ya. Dinamika di lapangan. Dinamika.
Berdinas sama beliau seperti itu. Jadi kalau dengan pengalaman dinas yang penuh apa ya, perubahan.
Dinamikanya sangat bervariasi sekali gitu kan. Terus juga mobilitas tingkat tinggi.
gitu kan kalau misalnya bapak ini dikenal dengan sosoknya seperti itu gitu itu bisa dikenal dengan sosok yang seperti itu gitu itu bisa dikenal dengan sosok yang seperti itu gitu
hal itu jagadaya tahan tubuhnya gimana tuh bang apalagi kalau lagi masa besides beginial
Pandemi seperti ini, daya tahan tubuh, stamina itu menjadi satu hal yang penting.
Begitu dari virus yang ada gitu. Ini jaga.
Itu kan Bapak pernah nge-vlog Bapak minum jamu.
Jadi memang dari dulu Bapak suka minum jamu ya.
Jamu jahe, serai dan sebagainya.
Nah, karena Bapak minum jamu.
Saya jadi berusaha untuk menjaga daya tahan tubuh saya dengan minum jamu juga.
Gitu. Jadi tadinya sebenarnya Bang Syarif gak terlalu suka.
Tadinya saya nggak biasa minum jamu.
Saya jadi ikut minum jamu juga.
Nah, kalau untuk olahraganya.
Beliau menjaga stamina sebelum masa pandemi ini.
Sebenarnya biasanya beliau itu kalau hari libur.
Itu beliau senang lari, jogging, jalan santai.
Kan beliau tinggal di Bogor, kita kan ada kebun raya.
Jadi beliau kadang ke kebun raya, jogging, lari santai.
Nah, sebelum pandemi itu kan masyarakat rame.
Jadi beliau sambil bertemu dengan masyarakat juga.
Beliau sambil bersenda gurau sama masyarakat.
Sambil ya melayani foto kalau ada yang mau foto.
Jadi seperti itu.
Nah, ketika pandemi ini muncul.
Dan kebetulan juga di bulan puasa.
Tentu ritmenya berubah.
Yang tadinya mungkin siang.
Nah, ini biasanya ngabuburit.
Nah, kadang beliau jalan santai, jogging seperti itu.
Jadi beliau masih berolahraga lah.
Gitu. Tetap aktif gitu ya, bergerak juga ya Bang ya.
Berarti walaupun sebelum ada pandemi tuh.
Memang kalau Pak Presiden Jokowi itu sudah memang.
Kemudian juga tadi Bang Syarif bilang.
Jamunya apa Bang biasanya kalau Pak Presiden?
Jamunya racikan, Mbak.
Oh, racikan ya Bang ya?
Serai seperti itu.
Karena beliau punya chef ya.
Yang sudah terbiasa bikin jamu.
Jadi racikannya ya mantep lah kalau saya bilang.
Masih terdengar nggak Bang suaranya?
Ini sinyalnya agak putus-putus nih Bang kalau di saya.
Aman ya, Bang, ya? Aman. Oke.
Jadi ya itu tadi ya beberapa cara atau mungkin ya triknya gitu ya.
Dari Presiden Jokowi dan juga Bang Syarif.
Untuk menjaga daya tahan tubuh selama masa pandemi ini.
Olahraga harus jalan terus.
Harus setoran jalan terus.
Dari tadi ini banyak banget nih Bang yang ada Winde Desta.
Yang bilang hidup setoran dan katanya gitu terus.
Ada KVP Manalu katanya. Mantap abangku setoran.
Nah, jadi kalau misalnya.
Mau lari gitu.
Jangan lupa ke Bang Syarif.
Dan juga itu tadi bisa mungkin salah satu caranya adalah.
Ya, konsumsi makanan dan minuman yang bergizi ya, Bang ya.
Selama masa pandemi terutama.
Yang penting kita harus sehat terus.
Bang, ini ada yang nanya juga di sini.
Ada kebiasaan unik nggak katanya?
Dari Presiden Joko Widodo ini.
Selama lagi nggak bertugas gitu.
Karena kan selama ini kan.
Ya namanya presiden pasti kan 24 jam.
Hari dalam seminggu gitu kan.
Untuk selalu tugas terus.
Kayaknya istirahatnya cuma pas tidur gitu.
Tapi mungkin ada momen saat.
Yang tidak terekam kamera.
Tidak terdeteksi oleh media gitu.
Tapi mungkin sering dilakukan sehari-hari mungkin.
Saat presiden di rumah gitu.
Ya kalau di rumah.
Pas hari libur ya.
Pas hari Sabtu Minggu nggak ada kegiatan.
Itu kadang nyuruh saya.
Sambil pesan makanan, oke.
Nah, lalu Bapak pesan.
Pesan aja lewat GoFood.
Ada yang ngirim.
Khususnya yang Gojek ya.
Hari Sabtu atau Minggu.
Ya mungkin itu pesan Bapak itu.
Jadi kadang bapak pesan mie ayam.
Mesen makanan seafood.
Itu pesannya lewat GoFood.
Jadi sambil nunggu-nunggu gitu.
Itu biasanya pesan makanan.
Ini juga ya, Bang, ya.
Pas lagi sama ibu.
Jadi momennya itu biasanya.
Itu tadi ya.
Gitu, hobi makan juga.
Kalau itu tadi kebiasaan unik.
Atau kebiasaan yang menarik lah ya yang.
Mungkin kita nggak banyak tahu gitu.
Tapi kalau momen, Bang.
Momen antara Bang Syarif.
Dan Pak Presiden yang paling besar.
Udah sama Bunda ya dulu ya.
Bunda dulu.
Itu lucu banget Arsen.
Ada ini nggak, Bang?
Pengalaman yang paling berkesan gitu.
Mungkin ada yang nanya nih teman saya.
Mungkin Bang Syarif.
Jangan-jangan pernah diisengin.
Pernah nggak tuh, Bang, gitu?
Ada nggak tuh?
Momen-momen itu?
Momen paling berkesan.
Waktu itu pas di Bali ya.
Di Bali itu.
Kalau tidak salah.
Habis meresmikan pasar ya.
Pasar di Badung ya.
Kalau nggak salah.
Itu ramai sekali.
Pasti kalau Pak Presiden ke sana.
Pasti selalu ramai.
Nah, ketika saat itu.
Sambil membawa foto presiden.
Lalu sambil membawa spidol.
Beliau bilang begini.
Pak, minta tanda tangan.
Minta tanda tangan.
Nah, karena posisinya sangat ramai sekali.
Kita kan berdesak-desakan ya.
Pak Presiden kebetulan udah megang gitu.
Nah, saya secara instan.
Udah nggak pikir panjang lagi.
Saya langsung merunduk aja.
Ini bukan sih Bang momennya?
Nah, itu dia tuh. Iya.
Saya langsung ruku.
Izin Pak, di punggung saya aja Pak.
Bapak naruh fotonya di punggung.
Tanda tanganlah di punggung saya.
Sama timnya Pak B.
Pade Putih.
Lalu Salah satu momen yang.
Ya, lalu diunggahlah di.
Berdatangan banyak tuh yang ngirim saya.
Ada ketika zaman Pak Soeharto.
Ketika zaman Pak SBY.
Beliau-beliau juga meminjam.
Punggung seorang ajudan.
Untuk mungkin menorehkan.
Ataupun menandatangani sesuatu seperti itu.
Saya juga nggak tahu kalau itu ada.
Sejarah juga ya, Bang.
Berarti ini ternyata.
Bagian dari sejarah.
Soalnya tadi sekalian nih Bang.
Ada yang tanya kan.
ada dari tami ahmad enam ribu dua ratus tiga puluh empat
Katanya boleh cerita kejadian lucu bang mungkin.
Bareng Pak Presiden katanya gitu.
Itu tadi ya Bang ya.
Salah satu momen.
Saat Pak Presiden.
Punggungnya gitu ya.
Punggungnya Bang Syarif saat itu.
Ya, mungkin ada yang lain, Bang.
Ada pengalaman-pengalaman lain yang
Masih terus diingat gitu.
Apa saking banyaknya gitu jadi semuanya?
Terasa spesial.
Banyak sekali yang menjadi.
Selama saya berdinas.
Di asisten ajudan Pak Presiden ya Mbak.
Kalau mungkin diceritain satu persatu mungkin.
Kalau pesan sendiri, Bang.
Pernah nggak sih Bang ada pesan atau kalimat gitu yang
Dari Pak Presiden yang sampai sekarang.
Kalau tadi kan pengalaman nih.
Salah satunya adalah momen saat di Bali ini gitu.
Kalau kalimat atau mungkin pesan yang
Entah itu sering diucapkan.
Pak Presiden untuk Bang Syarif.
Pernah satu dua kali diucapkan, tapi.
Teringat sampai sekarang?
Apa tuh kira-kira?
Ada pernah. Jadi.
Jadi pas lagi crowded crowdednya.
Banyak yang memberikan laporan ya waktu itu.
Baik dari menteri ataupun dari siapa.
Jadi silih berganti itu laporannya.
Jadi harus dilaporkan ke Bapak.
Pada saat itu Bapak.
Bapak sedang memikirkan ya.
Sudah memikirkan hal tersebut.
Nah, karena banyak laporan yang muncul.
Jadi mungkin salah saya juga.
Nah, Bapak seketika itu langsung.
Jangan gersa-gersu kata Bapak.
Oh, saya seketika itu langsung.
Wah, teringat sampai sekarang.
Ada beberapa poin yang.
Saya dapat pelajari bahwasanya.
Dalam memikirkan hal sesuatu.
Dan itu juga merupakan pesan untuk saya.
Jadi jangan sesuatu itu artinya adalah.
Jangan buru-buru ya.
Jadi jangan hal sesuatu itu.
Sisi pertimbangan lainnya.
Jadi menurut saya itu merupakan.
Suatu pelajaran lah.
Yang bisa diimplementasikan di banyak hal ya Bang ya.
Ojo gresa-gresu.
Kita jangan buru-buru.
Harus pelan-pelan semuanya. Jangan.
Ini kayaknya Bang Syarif kan sekarang.
Kita sama-sama lagi jalanin Ramadan gitu ya, Bang ya.
Saat ini sedang tidak bertugas ya Bang ya.
Lagi tidak bertugas.
Lagi kebetulan memang lagi libur gitu ya Bang hari ini.
Tapi kalau kita hitung hari nih Bang.
Bentar lagi itu kan momen Ramadan.
Mungkin beberapa teman-teman juga sudah mulai ada yang
Liburan gitu ya Bang ya maksudnya.
Sudah ada yang bukan libur.
Bukan liburan, libur.
Maksudnya sudah libur gitu.
Karena sudah menjelang dari.
Hari Raya Idul Fitri gitu.
Kalau kita kan, saya sebagai reporter gitu, sebagai wartawan.
Ibaratnya tuh ada jokes bahwa.
Kalendernya hitam semua gitu kan.
Kalendernya hitam semua, betul.
Hal itu saya yakin juga terjadi pada Bang Syarif, ya kan?
Yang mungkin kalendernya malah nggak ada kalendernya gitu kan.
Jadi semuanya tugas gitu.
Nah, ini ada beberapa temen yang mungkin.
Biasanya Bang bisa mudik.
Biasanya bisa Lebaran bareng keluarga.
Tapi di masa pandemi seperti ini.
Kita kan bersama sama berharap.
Untuk semuanya menunda mudik terlebih dahulu.
Semuanya untuk di rumah aja.
Ketika bisa di rumah aja gitu.
Untuk tidak pulang kampung dulu gitu ya.
Tidak mudik dulu gitu maksudnya.
Mungkin ini pengalaman pertama bagi mereka.
Untuk menjalani itu?
Nah, mungkin Bang Syarif bisa cerita nih.
Berdasarkan pengalaman yang pasti selama bertugas.
Sering tuh melewatkan beberapa mungkin momen-momen.
Ramadan, Lebaran gitu.
Jauh dari keluarga gitu.
Caranya kira-kira mengantisipasi atau mengatasi hal tersebut gitu?
Biar lebarannya bisa tetap seru.
Nah, saya itu kan sudah dari tahun 2016.
Ikut dengan beliau.
Nah, di tahun 2016 itu pun.
Saya sudah ikut.
Idul Fitri dengan beliau.
Nah, saat itu Idul Fitri tahun 2006.
Ke Padang ya.
Oh, salah.
Nah, ada melihat.
Masjid yang di Padang yang besar itu.
Nah, habis dari Padang.
Itu kita langsung ikut beliau ke Solo.
Nah, di tahun
Karena di tahun 2016-nya.
Saya sudah ikut dengan.
Nah, karena kita punya.
Bersama asisten ajudan lainnya.
Maka kita bergantian seperti itu.
Jadi memang tidak Lebaran bersama keluarga itu.
Sudah kita anggap ya mungkin kita jalanin.
Kita jalani dengan biasa.
Karena memang sebagai anggota ya.
Saya kan sebagai anggota Polri.
Itu sudah menjadi tanggung jawab kita.
Saat ini saya berdinas sebagai asisten ajudan presiden. Sebagai salah satu konsekuensi ya, Bang.
Nah, kalau kita lihat juga.
Ketika pas saya masih berdinas di kewilayahan.
Ya benar benar tidak bisa pulang.
Yang di mana orang Lebaran ya kita jaga.
Waktu itu saya masih di Polsek, kita jaga.
Jangan sampai ada kriminalitas terjadi.
Jangan sampai ada kejahatan jalanan yang terjadi.
Seperti itu mungkin.
Mungkin ada pesan-pesan nih Bang.
Buat viewers kita yang saat ini sedang nonton.
Yang ini kali pertama mereka mungkin untuk tidak mudik gitu kan.
Biasanya baiknya ngapain ya gitu.
Untuk mengusir rasa kesepian misalnya gitu, Bang.
Nah, buat teman-teman.
Yang sedang memantau CNN Indonesia.
Saya menghimbau supaya teman-teman tidak mudik ya.
Tidak melakukan perjalanan jauh.
Apalagi teman-teman yang berada di Jakarta.
Pulang kampung ke Jawa Barat atau Jawa Tengah.
Ya tahan dulu.
Tahan dulu untuk keselamatan kita bersama.
Kita hargai para tenaga medis yang sedang.
Bekerja untuk merawat para pasien-pasien yang positif COVID.
Cara kita menghargainya.
Cara kita mensyukurinya.
Yaitu untuk stay at home.
Jadi pokoknya kita sama-sama ya Bang ya.
Harus kerjasama di sini.
Harus benar-benar mengambil perannya sendiri.
Untuk bisa bersama-sama memutus penyebaran.
Dari virus corona ini.
Jadi kalau misalnya yang bisa di rumah aja.
Atau dengerin pesannya Bang Syarif.
Di rumah aja.
Kita sama-sama tunda mudik dulu.
Mungkin salah satu cara kita untuk berterima kasih.
Sama tenaga medis adalah dengan mematuhi aturan ya Bang ya.
Betul, betul.
Kita belum bisa berbuat banyak.
Kita bisa patuhin saja aturannya terlebih dahulu gitu ya Bang ya.
Istirahat yang cukup juga.
Terus olahraganya jangan lupa.
Kalau olahraga jangan lupa kirim setorannya ke Bang Syarif.
Terakhir nih, Bang.
Saat perbincangan kita kali ini.
Kira-kira nanti ketika kondisi sudah mulai membaik gitu ya.
Pandemi sudah, kita berharap sama-sama memang.
Virusnya mungkin bisa berkurang begitu ya Bang ya.
Angka jumlah kasus positifnya dan lain-lain gitu, pandeminya bisa segera berakhir gitu, Bang.
Apa kegiatan yang akan Bang Syarif lakukan bersama keluarga?
Nanti ketika memang pandemi ini berakhir?
Kalau ngomongin tugas, tugas pasti akan terus berjalan ya Bang.
Ini momen bersama keluarga apa Bang kira-kira?
Kalau momen bersama keluarga, saya sama istri.
Ya paling banyak itu menghabiskan waktu di rumah.
Sebenarnya.
Nanti ketika pandemi ini berakhir bang, ada rencana kegiatan apa gitu bang?
Kalau keluar, paling waktu itu saya coba-coba ke Istana Cipanas.
Ya berkunjung ke sana karena belum tahu ya Istana Cipanas seperti apa.
Nah, kalau untuk keluar kota.
Ya paling kita cobain objek-objek wisata yang ada di Jakarta.
Yang tentunya pastinya saya bersama keluarga begitu.
Pengennya nanti bisa berarti setelah pandemi ini berakhir.
Pengennya adalah jalan-jalan bareng sama keluarga.
Bisa menghabiskan waktu lagi bersama keluarga.
Bisa jalan jalannya dengan tenang ya Bang ya.
Ya, apalagi ini kan insya Allah di bulan depan.
Saya diberikan karunia Allah untuk anak kedua.
Amin, semoga lancar.
Lebih ingin sih saya bersama anak saya.
Ingin lihat bagaimana dia nanti besar.
Kayak gimana, perubahan-perubahan apa seperti itu.
Karena kan kalau saya nggak tahu ya, ini kata beberapa orang.
Kalau nanti kita semakin tua.
Jadi semakin sibuk.
Nanti kalau menuju menuju pensiun itu.
Udah mulai melandai dia.
Jadi kalau semakin sibuk berarti kan waktu kita bersama keluarga kan sudah mulai berkurang.
Nah, jadi sekarang selagi masih bisa bareng keluarga.
Saya selalu memprioritaskan untuk bersama keluarga.
Kalau pas kerja ya fokus kerja.
Tapi namanya tugas, apalagi sebagai asisten ajudan presiden itu harus siap selalu ya Bang ya.
Dikala kita dipanggil suatu saat.
Bahkan dikala kita dicopot pun.
Atau mungkin diberhentikan tugas.
Di situ harus siap.
Jadi saya siap apa pun situasinya.
Baik, siap. Terima kasih banyak, Bang Syarif.
Sudah cerita-cerita di sini.
Dari tadi udah banyak banget yang tanya. Saya.
Sama-sama.
Terima kasih, Bang.
Ini dari tadi tuh ada yang nanya kan.
Tugasnya seperti apa, kemudian job desk-nya ngapain aja, Bang.
Mungkin ini kelewatan.
Karena kita akan posting di Instagramnya CNN Indonesia.
Tadi Bang Syarif udah cerita bahkan gimana prosesnya.
Menjadi asisten ajudan presiden.
Tadi ada yang tanya bahkan Bang.
Bang Syarif ini dulu sekolahnya di mana aja katanya.
Mungkin terakhir nih Bang.
Soalnya kayaknya dia baru nonton katanya.
Prosesnya gimana untuk masuk dari sekolah sampai masuk Akpol gitu?
Bang Akpolnya lewat jalur apa? Silakan, Bang.
Saya dulu SD-nya di Muhammadiyah 2 Pontianak.
Jadi bapak saya kan dulu agamanya kuat sekali ya.
Bahkan ibaratnya kalau cerita pas puasa itu.
Kalau tarawih itu.
Nyari sholat tarawehnya itu yang rakaatnya 21.
Jadi masjid di mana pun yang jauh tuh kita ke sana sama saya waktu.
Gitu kan. Nah, jadi makanya saya disekolahkan di SD Muhammadiyah 2 Pontianak.
SMP saya di SMP 3 Pontianak.
Nah, saya juga mau cerita sedikit.
Kalau saya itu sudah ditinggal lama.
Jadi saya single parent itu dari 2006 ketika saya SMP kelas 3.
Nah, ketika SMP kelas 3 itu.
Saya setelah lulus saya mencoba SMA Taruna Nusantara.
Nah, kebetulan ada jalur beasiswanya kan.
Nah, ketika itu juga saya tidak mau ngerepotin orang tua ya.
Karena orang tua saya tinggal ibu ya sampai sekarang.
Nah, alhamdulillah dapatnya beasiswa.
Nah, ketika di SMA Taruna Nusantara lulus.
Waktu itu memang cita-cita saya, ibu saya juga punya cita-cita ke anaknya saya.
Itu pengen jadi tentara sebenarnya, Mbak.
Jadi pas di SMA Taruna itu.
Semuanya saya cobain.
Sampai yang terakhir Akpol ya.
Karena Akpol kan biasanya terakhir.
Nah, ternyata darat saya gagal.
Lalu laut, saya juga gagal ternyata.
Dari situ kan saya belajar.
Saya belajar, wah ada Akpol nih.
Saya belajar dari pengalaman sebelumnya.
Ternyata alhamdulillah lulus.
Nah, sampai alhamdulillah sekarang diberikan kepercayaan sebagai asisten ajudan presiden.
Saya merasa juga bersama Pak Jokowi ini.
Karena saya sudah lama ditinggal oleh bapak saya.
Saya melaksanakan tugas saya sebagai asisten ajudan presiden kepada Pak Jokowi.
Seperti saya menjaga bapak saya sendiri.
Seperti itu, Mbak.
Benar, berarti benar-benar sepenuh hati ya Bang ya.
Benar melaksanakan tugasnya.
Baik, sukses terus Bang Syarif.
Sekali lagi terima kasih.
terima kasih mbak melfri
Sudah mau berbincang bersama kami di sini.
Ini kita udah over banyak banget, tapi dari tadi kayaknya masih banyakin yang nonton.
Masih terima kasih banyak sekali lagi, Bang.
Karena selama ini banyak yang kepo gitu bang.
Banyak yang pengen tahu.
Sebenarnya tugasnya apa?
Terus ngapain aja.
Terus sehari harinya tuh gimana gitu.
Dan dari tadi Bang Syarif juga sudah cerita ibaratnya kegiatan atau sosok seorang Presiden Joko Widodo.
Dari orang yang selalu dekat gitu ya, yang mendampingi gitu selama bertugas.
Sekali lagi terima kasih banyak.
Sehat terus Bang Syarif. Terima kasih banyak, Bang Mevri. Selamat hari.
Raya Idul Fitri, Bang, untuk Bang Syarif dan keluarga, untuk Arsen.
Terima kasih. Tadi udah sempat.
terima kasih mbak melfri
Juga. Semoga.
Sehat selalu.
Kita akan jaga terus stamina kita dan daya tahan tubuh biar terhindar dari virus corona ini ya Bang ya.
Sekali lagi terima kasih banyak, Bang Syarif.
Mari, makasih, makasih untuk semuanya. Ya Bang ya, kalau bisa.
Jangan lupa nanti setelah pandemi ini kita nanti setoran bareng.
Kita olahraga bareng nanti. Kenapa, Bang?
Jangan lupa setelah pandemi ini kalau ada CFD nanti kita bisa setoran bareng.